Bukannya assalamualaikum malah nyak.
Lu masih mikirin Ani aja.
Lu tuh mestinya mikirin si Emput.
Lu kan nya udah jodohin sama si Emput.
Ini uangnya, Bang.
Ya, makasih, Bu.
Agak salah ini.
Gua dikasih duit 100.000.
Ya udah, Jak, besok.
Kalau dia naik lagi, kembaliin.
Tadi saya ngasih uangnya salah.
Makasih ya, Bang.
Papa jalan dulu ya.
Kaki Papa sakit.
Papa istirahat dulu ya.
Jangan jualan dulu.
Lu belum jalan juga?
Kaki Bang Deddy sakit katanya.

Bilang aja kita setuju sama rencana marketingnya.
Iya, Ibu tahu.
Amat sih, aduh, pelan-pelan ngapa?
Sakitnya di sini.
Lutut kanan, Be.
Bilang dong dari tadi.
Abis Babe nunjuknya ke sini melulu.
Sur, bikinin gua kopi dah.
Jak, ajarin gua main gitar.
Kan gue udah bilang sama lo.
Mendingan lo.
Baca puisi aja.
Ani kagak suka puisi.
Gua tahu sendiri.
Ya udah dah.
Lo kagak usah main gitar, nggak usah nyanyi.
Juga nggak usah baca puisi.
Terus gua mesti ngapain?
Dia sukanya apaan?
Yang gua tahu sih dia suka nyanyi.
Lo tau dari mana?
Lo cek lagi aja bener apa enggaknya.
Ya udah deh.
Mau ke rumah Babeh, Ji.
Ngapain ke Naim?
Mending mancing aja.
Perasaan gue sih.
Naim kagak mau ikutan.
Mendingan tanya dulu.
Atuh kan rumahnya juga deket.
Bang Udin itu saingan berat kamu, Pur.
Selain Bang Udin, Bang Salim juga saingan kamu.
Gue disaingin sama mereka.
Gak level lah.
Maksudnya lo levelnya di bawah mereka?
Mereka yang di bawah gue dong.
Cuma mau ngecek.
Air lancar kagak?
Kalau genteng masih kebocor nggak?
Sekarang kan sering musim hujan.
Kalau listrik bagaimana?
Masih suka ngejepret kagak?
Bagusnya kalau gitu.
Ini bukan sarapan.
Ih, Bang Salim tahu aja aku belum sarapan.
Lo ngapain ke rumah Ani?
Itu rumah babe gua.
Bukan rumahnya Ani.
Ani cuma ngontrak di situ.
Terus ngapain lo ke situ?
Sama ngecek listrik.
Maksudnya buat apaan?
Gue cuma ngasih doang.
Waalaikumsalam. Beh, saya sama Haji Murad mau mancing nih. Babe mau ikut?
Ini aja gerobaknya.
Gue yang ngurus.
Gua kagak tahu dah.
Ini baru mau gue ajak ke rumah sakit.
Ya semoga Bang Deddy lekas sembuh ya, Beh.
Buah kelapa pasti punya sabut.
Gua antar ke rumah sakit.
Kagak usah deh, Be.
Andin sakit asam urat.
Surti tahu kok obatnya.
Kalau bukan asam urat gimana?
Ya beli obat yang lain.
Pokoknya obat yang bukan asam urat.
Menurut Babe, Ndin sakit apaan?
Mana gue tahu.
Kok gak tahu?
Nah tadi Babe nggak percaya.
Kalau Ndin sakit asam urat.
Serah lu dah.
Cuman gara-gara nyanyi doang.
Emang lo mau beli gitar juga?
Nah, gue punya ide.
Kalau lo bisa nyanyi, lo bisa unjuk gigi depan dia.
Masa gue jauh-jauh karaokean?
Buat nyengir doang.
Unjuk gigi itu mak.
Gue itu bercanda doang.
Orang ngomong serius malah bercanda.
Bang Harun, Mbak Isa.
mbak harun mbak issa
Bu Nur, apa kabar?
Pak Sopiannya ada, Bu?
Ya, sudah berangkat dari tadi pagi.
Tapi tadi Bapak sudah pesan sama saya.
Katanya bapak sama saya sudah setuju dengan rencana marketingnya Bang Harun.
Bukannya assalamualaikum malah nyak.
Lu masih mikirin Ani aja.
Lu tuh mestinya mikirin si Emput.
Lu kan nya udah jodohin sama si Emput.